Kalau misalkan Raja pengen tinggal di sini.
Supaya dia puas.
Tante setuju dengan Mona.
Sudah, tahan emosi kamu.
Dia nggak akan macam-macam.
Dia berani macam-macam.
Ya sudah kalau gitu kita lanjutkan makan.
Kamu boleh masuk.
Tapi ingat ya.
Jangan berani macam-macam.
oh enggak enggak enggak
Gak ada, Tante.
Biar di depan, nggak usah masuk.

iya diego tante setuju dengan mbak
Kita semua udah tahu kalau Clara itu cabut dari rumah sakit. Iya betul. Dan penjagaan rumah ini juga sudah saya perketat. Jadi menurut
Menurut gue, lo nggak usah ke sini ke sini lagi ya. Karena Mona itu
Ada sangkut pautnya sama Putri, paham? Enggak, gue gak mau pergi. Gue mau
Di sini dan ngejagain istri gue. Ya ampun Raja, apa emang benar kau benar-benar khawatir?
Khawatir sama aku. Raja, sebaiknya kamu pergi. Atau saya panggil security untuk mengusir kamu.
Dari rumah saya. Saya nggak akan pergi, Tante. Saya yakin yang di depan saya.
Sekarang ini adalah Putri. Dan saya nggak akan pergi sebelum hasil tes DNA itu keluar. Put, kamu harus kuat.
kamu boleh masuk tapi ingat ya jangan berani macam macam
Lo tuh budek. Apa nggak tahu diri? Gue bilang pergi. Diego! Udah biarin aja. Kalau misalkan Raja pengen tinggal di sini, supaya dia puas. Kalau aku ini Mona, bukan Putri. Iya, Diego. Tante setuju dengan Mona. Sudah, tahan emosi kamu. Dia nggak akan macam-macam. Kalau dia berani macam-macam, ya sudah kalau
Itu kita lanjutkan makan. Kamu boleh masuk.
Biar di depan, nggak usah masuk.
Diego, kita ini masih punya etika.
Dan Tante yakin Raja pasti bisa tahu diri.
Terima kasih, Tante.
Oh, nggak usah terima kasih sama saya.
Saya masih nggak suka sama kamu yang selalu menuduh anak saya Mona sebagai istri kamu, Putri.
Dia bukan Putri.
Saya ingin kamu cepat sadar dan menerima kenyataan.
Lo lihat.
saya akan pikirkan

Putri itu gak akan.
Kesempatan buat gue untuk nyari tahu tentang Putri.
Saya mau izin ke toilet sebentar.
Kamu terus saja, tempatnya ada di sebelah kiri sini.
Suruh aja tempat sampah.
Gue harus cari kamar Putri.
Ini kamar Putri.
Mudah-mudahan ada petunjuk.
Kalau aja ada satu baju putri di sini, berarti dugaan gue benar.
Enggak lah, enggak lah.
Gue gak boleh nyerah.
Mungkin petunjuknya ada di kamar lain.